Dia akan mengundurkan diri pada bulan September.
Selama 2 dekade terakhir, kesenjangan kekayaan telah meningkat di Australia.
Pada jarak 1.700 meter dari garis finish, Van Eetvelt yang berusia 22 tahun itu melakukan serangan kilat yang menempatkan O'Connor ke posisi kedua secara keseluruhan.
Kala itu ada dua pasangan Indonesia melaju ke final.
Melakukan penyelidikan selama 2 tahun terhadap kebakaran hutan di Black Summer, petugas
This country, no one has had to ask.
Tapi saya sih lebih suka kalau sudah ada data ilmiah yang pasti.
Dan miliarder Inggris Sir Jim Ratcliffe telah menyelesaikan pembelian 25% saham Manchester United.
Komisi Kehakiman Yoorrook telah memulai pemeriksaan mengenai ketidakadilan terhadap masyarakat First Nations di Victoria terkait tanah, langit, dan perairan.
Makanya kita jauh lebih ketat sekarang.
Yang pertama untuk Mabes Polri dengan anggaran 1 triliun rupiah dan untuk pengamanan dari Polda seluruh Indonesia dengan total 1,5 triliun.
Dan para aktivis kanker telah menyuarakan kekhawatiran mengenai kurangnya layanan diagnostik.
Mungkin yang kita lihat barulah pada investasi untuk smelter dan sebagainya. Saya kira memang terbesarnya itu, tapi penurunannya belum.
Let me tell you, the Prime Minister and Treasurer are completely out of touch because Australians are feeling. Setelah.
Sekian warta berita SBS Audio untuk.
Fadil menyebut bahwa operasi Mantap Brata ini nantinya akan dibagi menjadi dua alokasi anggaran.
And create a more, what we'd say in language,
Setelah lebih dari 100 sapi Australia mati.
Kalau masyarakat lengah, tidak mematuhi protokol kesehatan.
Organisations represent our people. But here
Pakai masker, jaga jarak, cuci tangan.
Jadi seneng harus berbuat apa nih saya nih.
India itu sekitar seminggu yang lalu sudah menyuntikkan 1 miliar dosis vaksin.
Terbukti merupakan langkah terlalu jauh bagi petenis Sydney.
Dan juga kebijakan yang diambil oleh pemerintah ini kan sifatnya masih melihat kondisi.
A customer can walk in and spend $5, 50 or
Dan untuk merayakan pelestarian dan ketahanan budaya bangsa pertama.
Yang lulus seleksi calon pegawai negeri sipil 2021 memutuskan mengundurkan diri.
Kepala WHO, Tedros Adhanom Ghebreyesus menangis ketika meminta solusi politik.
לאחר דיון בקבינט המדיני-ביטחוני ובהמשך להנחייתי, After a discussion at the Security Cabinet and following my directive, the
Tidak boleh melamar CPNS untuk periode berikutnya.
Dalam 12 bulan hingga bulan Agustus.
Atau di mana pun Anda mendapatkan podcast Anda.
dan yg menurut ias yang memupukannya yakho satu ratus tiga puluh delapan satu pr premier yang menutupi kementerian tersebut
Ya, yang pertama jelas pandemi belum berakhir dan semua masyarakat harus memahami ini.
Dugaan kejahatan perang yang dilakukan tentara Australia di Afghanistan.
M, 5M-nya harus jalan, termasuk juga pembatasan sosial oleh pemerintah dengan PPKM level 5.
Secara mendadak begitu ya. Nah, gelombang satu dunia itu terjadi pada 4 Januari 2021, kemudian turun sampai 15 Februari.
Ada juga negara yang mengawasi sampai 21 hari.
Bukan hanya untuk COVID, untuk semua hal itu selalu ada. Nah, dengan
Untuk menghindari isu tersebut berkembang menjadi perang budaya.
Mei lalu, artis sekaligus juru bicara Presidensi Indonesia pada KTT G20.
Kita banyak belajar dari negara lain bahwa ketika mereka melonggarkan aktivitas dan mobilitas diikuti oleh pelonggaran protokol kesehatan, yang ada adalah lonjakan.
Ini memiliki karakteristik yang dapat mempengaruhi laju penularan, keparahan gejala maupun
Jadi saya kira rumah sakit juga harus tetap alert dan waspada.
Process that the school did. I disclosed that I was gay during that process, and from that moment.
Bersama saya Ratri Kartika, inilah Flash Week Podcast.
Ya, jadi yang pertama soal sasaran vaksinasi kita.
Kedua kompetisi ini bakal diselenggarakan selama 2 pekan berturut-turut di Istora Senayan, Jakarta.
Halo sahabat Katadata, podcast ini akan menyampaikan sejumlah informasi pilihan sepekan terkait isu nasional, politik, ekonomi, olahraga, dan hiburan setiap Jumat pukul 5 sore.
Mark Butler mengatakan suara ke parlemen akan meningkatkan hasil kesehatan bagi First Nations People atau penduduk pribumi.
Premier Jacinta Allan mengatakan dia siap untuk menyampaikan.
Jadi penyebab kenaikan kasus di banyak negara termasuk Indonesia.
Penduduk Queensland Utara mulai dari Ayr hingga Mackay, termasuk Whitsunday, didesak untuk bersiap menghadapi angin topan tropis Kirrily.
Akan mengundurkan diri pada bulan September.
Bagi komentar. Ikuti SBS program Bahasa Indonesia di Facebook.
Untuk mengatasi berbagai jenis varian, berbagai jenis pandemi COVID-19 ini.
Tidak menunjukkan masalah nyata yang mempengaruhi warga Australia. The reality is that.
Saya kira 3 hari yang lalu kami baru rapat karena ada sumbangan vaksin cukup besar dari European Union.
Nah, dia memang yang seperti saya katakan tadi.
Direktur Jenderal WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus mengatakan.
Dengan mayoritas daerah terdampak di Townsville.
Working in health, you understand more than any other sector.
Karena kurangnya kejelasan tentang.
Itu satu yang saya ingin sampaikan tentang gambaran.
Kemudian Richmond secara berturut-turut untuk mengklaim 2-0 di musim AFL.
Pemantau legislasi keamanan nasional independen sedang meninjau efektivitas undang-undang kerahasiaan dengan kekhawatiran bahwa undang-undang tersebut terlalu luas dan berdampak pada kebebasan pers.
Khususnya jalur udara atau jalur laut?
Masyarakat terus meningkat kesadaran dan kepatuhannya, jangan sampai turun.
Dan kelima, bagaimana dampak varian baru terhadap efektivitas vaksin.
Kamar Dagang dan Industri Australia telah menyerukan kenaikan upah sebesar 2%.
Personnel working right now in a temporary clean room.
Kalau begitu ini mudah atau sulit?
Terutamanya untuk mengajarkan popping style Indonesia.
Serta anggota dari kedua belah pihak.
Di mana pun Anda mendapatkan podcast Anda.
Kelompok kejahatan terorganisir mempekerjakan anak-anak dengan bayaran 500 dolar.
Dr. Tedros menyerukan gencatan senjata segera.
Beralih ke informasi korporasi dan bursa, PT Istaka Karya Persero dinyatakan pailit.
Dan tidak semua pos lintas batas negara kita yang merupakan lintas darat.
Berkumpul untuk melakukan upacara pemberian kewarganegaraan.
Jadi biar tidak sepotong-sepotong, kita akan menyampaikan secara komprehensif apa yang setelah dicapai oleh tim sus yang dibentuk oleh Bapak Kapolri.
Terima kasih masukannya Prof. Chandra.
Menurut Iwan, sang pemilik kedai, pembuatan bakso ini membutuhkan tenaga ekstra.
Terutama munculnya varian baru tadi, Bung Ferdi.
Kita tahu bahwa kalau ada whole genome sequencing, negara itu akan mengirimkan ke GISAID yang mengumpulkannya.
Partai Buruh telah memberikan usulan tersebut kepada pihak oposisi.
Sampai dengan saat ini sudah 29 provinsi yang sudah terintegrasi dan 5 provinsi mungkin dalam waktu dekat akan terintegrasi juga.
Untuk mendukung David McBride yang baru mengetahui nasibnya setelah mengungkapkan.